Kita dipakai orang lain dan upload gambar itu gambar-gambar yang tidak.
Sebetulnya kemarin itu kami tahunya ketika mau mengupload kegiatan-kegiatan pada
tanggal dua bulan ini kita menemukan beberapa gambar yang terlihat di dalam gambar ini
Itu kami sudah tidak bisa.
Kami curiga apa kena hack atau ada yang hal yang lain, mungkin ada error sistem dan sebagainya.
Ternyata pada kemarin tanggal 3 Mei, teman-teman memberikan laporan bahwa
Akun kita dipakai orang lain dan upload gambar itu gambar-gambar yang tidak senonoh.
Kami mengadakan komunikasi, koordinasi ke Kominfo, dan insya Allah itu Kominfo pada hari ini.